Indonesia ditargetkan mencetak juara dalam Olimpiade dan Paralimpiade pada 2045 mendatang.
Untuk mencapai itu, Kementerian Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia telah membuat desain besar olahraga nasional.
Yang tertuang dalam Peraturan Presiden Nomor 86 Tahun 2020.
Perpres tersebut disosialisasikan langsung oleh Menteri Pemuda dan Olahraga RI Zainuddin Amali di Surabaya.
Dalam sosialisasi Perpres nomor 86 tahun 2021 tentang Desain Besar Olahraga Nasional DBON.
Menteri Pemuda dan Olahraga RI menyampaikan bahwa Jawa Timur memiliki banyak atlet berprestasi.
Maka tak heran Surabaya dipilih sebagai salah satu dari 10 sentra untuk dilakukan pengembangan dan pembinaan olahraganya.
Dengan adanya DBON, kini pembinaan olahraga akan ada panduannya.
Sehingga diharapkan bisa mencapai target, salah satunya adalah juara dalam Olimpiade dan Paralimpiade di 100 tahun kemerdekaan Republik Indonesia pada 2000.
Menteri Pemuda dan Olahraga RI Zainuddin Amali mengingatkan bahwa target DBON saat ini adalah melakukan pembibitan pada atlet-atlet, salah satunya di Jawa Timur.
Jawa Timur sendiri memiliki cabang olahraga unggulan yang bisa digarap, sehingga dari pembibitan tersebut, Jawa Timur bisa menghasilkan atlet sesuai kebutuhan nasional.
Untuk Olimpiade dan Paralimpiade.
Target kita sangat tinggi, yakni Olimpiade dan Paralimpiade.
Nah, kenapa di Jawa Timur? Karena Jawa Timur ini merupakan satu dari 10 sentra yang akan dikembangkan untuk pembinaan olahraga.
Jadi dalam Perpres 86 di dalam lampirannya tentang desain besar olahraga nasional itu.
Talenta-talenta, bibit-bibit, bakat-bakat akan diambil dari 10 sentra ini, termasuk Provinsi Jawa Timur.
Dan sebabnya kami berkeliling ke 10 tempat ini dan hari ini kami ada di Jawa Timur.
Selain target menjadi juara Olimpiade, DBON ini untuk membudayakan olahraga di masyarakat.
Sebab ke depan, budaya olahraga bisa memajukan perekonomian nasional yang berbasis olahraga.
Saya menyampaikan ini yang harus dibibit bukan hanya atletnya.
Tapi bagaimana pelatih bisa melahirkan atlet-atlet yang handal dan tidak terkalahkan.
Ini satu potensi yang luar biasa yang dimiliki oleh Jawa Timur.
Adanya DBON membawa harapan positif bagi atlet.
Atlet berharap ketika telah ada panduan dalam manajemen olahraga di Indonesia,
Maka kesejahteraan para atlet bisa lebih baik.
Harapan kita.
Saya sebagai atlet bahwa desain besar olahraga nasional ini bisa memberikan warna tersendiri bagi atlet.
Terutama bagaimana atlet ini ke depan untuk mencapai cita-citanya.
Kemudian menjamin kesejahteraannya pada saat dia sudah pensiun menjadi atlet.
Dan yang paling terpenting adalah ada proyeksi dari pemerintah bahwa atlet ini ada jenjangnya.
Seperti diketahui, DBON merupakan pengembangan keolahragaan nasional.
Sosialisasi ini akan terus dilakukan di 10 sentra lainnya.
Untuk segera membangun sinergitas dari pemerintah provinsi dengan Kementerian Olahraga untuk mensukseskan DBON.